Didampingi kuasa hukum dan dua anggota Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi.
Ade, buruh perempuan korban ajakan staycation.
Mendatangi sentra pelayanan kepolisian Resort Metro Bekasi.
Untuk melaporkan manajer perusahaan tempatnya bekerja.
Laporan Ade yang diterima polisi.
Langsung ditangani Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Bekasi.
Kebetulan aja aku mau selesai kontrak di tanggal 13 nih.
Dia itu apa sih namanya, kayak nagih lagi gitu.
Ayo kan kamu mau perpanjangan, kapan nih jalan bareng berdua gitu.
Ya aku kan lama-lama lansia, ya udah jadi aku tegasin lagi.
Bahwa aku tuh nggak bisa, aku nggak bisa jalan berdua bareng kata gitu.
Nah, kemudian dia langsung kayak ya udah kamu habis kontrak aja gitu, nggak diperpanjang.
Selain melaporkan manajer perusahaan,
Kuasa hukum Ade juga akan meminta perlindungan.
Dari LPSK dan Komisi Pelindung Perempuan dan Anak.
Sementara guna menampung pengaduan dari para korban,
Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi akan membuat posko pengaduan.
Bersama Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Bekasi.
Untuk dugaannya ini terkait pelecehan seksual secara non fisik.
Yang baru dilaporkan hari ini.
Kita lagi mengumpulkan bukti-bukti.
Tapi untuk sementara ini baru chat dari yang dapat dari pelapor ini.
Mungkin nanti akan dikembangkan lagi oleh penyidik.
Anggota Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi,
Memprediksi masih banyak buruh perempuan yang menjadi korban.
Namun mereka diduga enggan melapor.
Lantaran faktor ekonomi dan tak kuasa menanggung malu.
Kepolisian Resort Metro Bekasi yang telah menerima laporan.
Masih enggan berkomentar terkait kasus tersebut.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.